Kok dia jadi nganter delivery sih?
Iya, di sini ownernya ganti.
Bukan Pak Dion lagi.
Ya mau gak mau kita harus ikut aturannya.
Kalau enggak, kita bisa dipecat.
Lo tau di mana tempatnya?
Di Taman Kenanga.
Temen kenal gak?
Sumpah ini aneh banget sih.
Biasanya kan Mas Fajar yang tugasnya delivery makanan.
Kenapa sekarang tugas dia jadi dioper ke gue?
Madam Pretty bakalan ngamuk pasti.
Kamu ngapain di sini?
Ya udah, sekarang juga kamu ke sana.
Kamu anterin tuh pesenannya ya.
Helm ada di atas motor.
Kamu punya SIM kan?
Ya udah sekarang.
Lo semangat ya.
Gue yakin banget lo bisa jalanin tugas ini.
Hati-hati di jalan ya.
Iya dong, pasti semangat.
Base camp kita pindah ke sini.
Gak nyesel sih gue ikut kalian hangout ke sini.
Iyalah, lagi ya.
Lo ngapain di rumah doang?
Mending ikut kita.
Jadi lo tahu tongkrongan baru anak-anak IPA.
Gue mau ikut mereka ke sini karena gue pengen lupain masalah gue sama Opa Davin.
Yang bikin hati gue jadi cenut-cenut saking sedihnya.
Masuk yuk, Ra.
Kok lo pakai seragam kafe sini?
Lo kerja di sini ya?
Sorry ya gue belum sempat cerita soalnya gue banyak masalah banget.
Gak apa-apa, Shell. Gue aja di sekolah kan banyak masalahnya.
Makanya sering curhat sama nyusahin lo.
Gak nyusahin lo, gue malah seneng banget.
Udah kalian masuk aja, gue harus nganter makanan soalnya.
Gue duluan ya.
Nah, tuh dia.
Aku udah terlanjur ada janji.
Davin pamit sekarang ya.
Masa kamu tega sih, Pin, tinggalin Dewi sendirian?
Temenin dulu lah, ajak jalan-jalan.
Ya, Dewi sebelumnya nggak bilang ke sini, Pa.
Davin udah terlanjur bikin janji.
Pokoknya janji itu batalin.
Papa pengen kamu temenin Dewi sekarang.
Davin rapi banget deh kayak mau pergi.
Dia juga bawa boneka.

Del.
Lo yang kasih pengertian ke papa ya.

Gak enak nolaknya.
Sebelumnya gue sorry banget ya, Vin.
saya dapet bantuan
Tapi gue butuh lo sekarang buat nemuin seseorang.

beneran ga akan lama
lo gak akan lama
Serius kan?
Gue gak ada pilihan lain selain nurutin permintaannya Dewi.
Semoga Dewi beneran gak lama minta ditemeninnya.
Karena abis itu gue pengen langsung nemuin Rara.
Tapi setelah itu gue harus langsung pergi ya.
Oke, thanks ya.
Oh, nggak usah, nggak apa-apa. Gue bisa cantelin di motor kok.
Gak apa-apa, Vin, gue bawa aja.
Soalnya kan lo kan pasti ribet kan megang stang gitu kan.
Iya juga sih.
Tapi jangan sampai kotor.
Kenapa harus Rara sih yang dipilih jadi pacarnya Davin?
Padahal gue jauh lebih cantik daripada Rara.
Ada apa sih, Bel?
Itu bukannya mobil Aldino.
Itu juga pertanyaan gue.
Rin, please banget bantuin gue sekarang, ya.
Ngapain dia bawa bunga malam-malam gini?
Ini kita nggak jadi ke kafe.
Gue lebih kepo sama Aldino.
Yaudah, yaudah, oke, oke.
Kurang seru nih.
Soalnya kita tuh selalu ditraktir.
Yo, dasar gratisan mulu.
Enggak ya, enak aja.
Opa Davin dari tadi nggak telpon.
Gak send WhatsApp juga.
Jangan-jangan Opa Davin pergi sama Dewi.
Karena tadi gue cuekin di sekolah.
Karena ini bukan tempat kalian, ini tempat umum.
Kok dia jadi nganter delivery sih?
Iya, di sini ownernya ganti.
Bukan Pak Dion lagi.
Ya mau gak mau kita harus ikut aturannya.
Kalau enggak, kita bisa dipecat.
Lo tau di mana tempatnya?
Di Taman Kenanga.
Temen kenal gak?
Semoga Rifki gak bikin masalah deh.
Kasian Michelle kalau sampai kena tegur Madam Pretty.
Omo, ternyata Riva kerja di kafe yang sama ya sama Michelle.
Apa cuma gue doang ya yang kudet baru tahu kalau Riva sama Michelle kerja bareng?
Makanya Rara main tuh keluar rumah.
Ayo udah kalau gitu gue permisi.
Minuman gue kemanisan banget nih.